Kasih semuanya, matur suwun.
Tempat kuliner menu pecel yang mahal dan berisik ini diberi nama Warung Pecel Punten.
Warung ini berada di Ketami, Pesantren, Kediri, Jawa Timur.
Kata punten yang disematkan pada warung pecel ini karena pecel ini disajikan dengan punten.
Sebuah menu olahan beras dan santan kental yang pembuatannya pun sama seperti memasak nasi.
Setelah matang, adonan punten ditumbuk hingga padat sebelum disajikan bersama sayuran dan sambal pecel.
Menikmati pecel punten di warung milik Sumiati ini juga harus terbiasa dengan suasana yang berisik dari pelayannya yang kerap berteriak saat melayani pelanggan.
Tak jarang suara saut-sautan dari meja saji terdengar hingga ke meja bagian belakang.
Sementara, julukan pecel termahal di dunia karena seluruh harga makanan memakai nominal jutaan rupiah.
Juta rupiah tanpa minum dan tambahan lauk.
Isinya dua potong punten, sayuran, kerupuk pasir, dan sambal pecel.
Tentu saja nominal itu bukan harga sebenarnya.
Harga 6 juta untuk satu porsi pecel punten berarti Rp6.000.
Nasi jagung, nasi putih, jenang campur 02, segala ada.
Kenapa, Bu, harganya sampai jutaan?
Harganya nasi putih.
pecel putih enam juta
Nasi jagung 6 juta.
Pecel puter 6 juta.
Kenapa kok sampai jutaan?
Pembelinya uangnya banyak, 6 juta, 6 juta.
Sini biar dapat rezeki yang banyak.
Banyak pengunjung yang kembali ke warung ini untuk merasakan perpaduan punten yang pulen dengan sambal pecel dan kesegaran sayurnya.
Murah sekali dengan porsi yang besar.
Berapa tadi harganya biasanya, Mbak? Ya.
Piring 6 juta.
Ya, per piring 6.000 saja. Dari Malang. Dari Malang.
Saya.
saya sudah langganan lama di sini
Kalau pengen pecel punten saya mesti ke Kediri.
Selain menikmati pecel punten, para pelanggan juga bisa menikmati aneka masakan tradisional seperti lele goreng, ayam goreng, nasi jagung, tempe, tahu, hingga ikan laut kuah pedas.
Meski berada di area persawahan dan jauh dari pusat kota, warung ini tak pernah sepi pembeli.
Fadli Rahmawan, Kediri, Jawa Timur.
Guys, besok sini lagi ya guys. Pecel.
bersambung besok semuanya lagi